Makasih ya. Ya udah. Kunci. Dadah. Udah. Dah. Dah. Sorry, Bu.
Cerita dong pengalaman kerja kamu waktu berlayar.
Aku kan berhenti kuliah.
Terus aku coba ngelamar di kapal pesiar.
Katanya masuk.
Akhirnya aku kontrak di situ.
Ya lumayan lah.
Aku kerja dari mulai hari Senin sampai Sabtu.
Dari jam 8 pagi sampai jam 8 malam.
Tapi ada shiftnya gitu.
Ada yang bisa saya bantu?
Terus, gimana pengalaman kerja kamu?
Aku tadi udah cerita sama kamu.
Aku kurang nyimak soalnya makanannya enak banget sih, Mar.
Iya kok enak.
Ya udah deh.
Kamu cerita lagi deh.
Karena aku kerja dari jam 8 pagi sampai jam 8 malam.
Terus hari Senin sampai Sabtu.
Terus biasanya kalau hari Minggu tuh suka ada.
Oke, makasih, Bu.
Kita keluar sekarang yuk.
Ya udah biasa.
Kamu kan capek.
Istirahat aja dulu.
Aku suka. Dan ukurannya loh, Mas, ukurannya.
Itu pas banget sama
Kamu beli di butik ya?
Harga sih nggak jadi masalah.
Yang penting kamu suka.
Bajunya kapan sampai?
Kok tumben sih kamu punya ide ngasih aku baju kayak gitu?
Ya tiba-tiba aja tadi aku lagi jalan lewatin butik.
Terus aku mampir ya.
Aku beliin buat kamu.
Aku juga suka deh.
Kata-kata kamu yang di kartu.
Kartu, kartu yang dipakai ya.
Yang diselipin di pakaiannya.
Aku kan akan ngelakuin apa aja buat kamu.
Di kartunya kamu tulis aku orang kedua yang kamu cintai.
Emang yang pertama tuh siapa? Ha?
Ya Dian lah, Ma.
Mama ini gimana sih?
Dian kan anak kita.
Siapa ya yang ngerencanain ini semua?
Udah ditungguin mama papa tuh buat makan malam.
Ya, sebentar lagi aku bawa ya.
Ini ide gila siapa nih ya?
Duh, senang deh kalau seperti ini setiap hari bisa kumpul bersama.
Kita kan punya kesibukan masing-masing.
Mas Hendra sekarang lagi kebanjiran job.
Ih, kliennya banyak banget yang datang ke kantor.
Itu artinya banyak yang gugat cerai dong.
Tapi zaman sekarang tuh beda loh sama zaman dulu.
Kalau zaman sekarang pasangannya selingkuh sedikit,
Kalau dulu nggak bisa begitu.
Tapi kan nggak segampang itu minta cerai.
Anak kan harus pikirin.
Kalau dulu memang anak jadi pertimbangan.
Tapi kalau zaman sekarang beda.
Rata-rata dari kasus yang Hendra tanganin.
Mereka tuh cuma mikir untuk kepentingan pribadi mereka aja.
Nggak ada yang mikirin masa depan si anak.
Begitu gampangnya minta cerai.
Kalau sampai sudah terjadi cerai,
Yang menderita siapa coba?
Kalau yang selingkuh itu pasangannya.
Ih, laki-laki zaman sekarang mana ada sih mikirin perasaan perempuan?
Hanya taunya selingkuh, selingkuh.
Ya udah deh.
Udah lama.
Mama tahu nggak ya?
Kalau mama ngomongnya berapi-api gini di depan orang lain.
Bisa-bisa orang mikir kalau papa udah pernah selingkuh lagi.
Iya nih, Mama tuh kalau ngomong suka kelewat semangat deh.
Tuh, lihat Papa tuh.
Sampai ketakutan sama mama.
Itu apa sih, Mah?
Ini anak dari tadi nguping ya?
Makannya udah selesai belum?
Udah belum makannya?
Bobo aja yuk.
Pamit dulu dong sama semuanya.
Ri, Ri, Ri, Ri.
kamu kan genelu
udah beres dah lo
Aku mau jelasin itu.

Itu urusan pribadi kamu dan aku nggak perlu tahu.
Ya, aku cuman berharap kamu bisa dapat pacar yang baik.
Kecium nggak tuh?
Kok bau hangus sih? Ada yang kebakar ya?
Bener kan tuh?
Mama masak ya?
Ya ampun, kosong deh.
Lah, lah, apa.
Kosong deh.
Rumahnya gimana sih Papa? Lah, lah, lah, lah, lah. Aduh. Papa, gosong banget ini, aduh, ampun, ampun, ampun.

Mana?
Ini.
Masih
masih banyak sana
Papa pasti lagi latihan masak lagi deh.
Kamu kok tumben jam segini sudah pulang?
Jangan-jangan kamu sudah putusin sama cowok kamu.
Mama dengar kamu pacaran sama pelayan.
Kalau dibilang pacaran sih ya enggak juga ya, Ma.
Tapi kalau selama sebulan ini dia bisa jadi cowok yang bisa disuruh-suruh, kenapa enggak?
Cowok kayak gituan putusin aja.
Cowok kok nggak punya harga diri.
Lagian apa sih bagusnya kamu pacaran sama pelayan?
Aduh, enggak, mah.
Kali ini tuh cowoknya beda.
Dia tuh baik banget.
Mukanya juga ngegemesin banget, Ma.
Dia tuh cowok yang waktu itu aku tabrak.
Please, Beb, kamu harus dengar dulu penjelasan aku.
Aku sama sekali nggak bermaksud untuk khianatin kamu, Ri.
Ini baju-baju kamu, kamu bawa pergi semua dari sini.
Aku janji aku gak akan ngulangi lagi, Ri.
Kalau gitu kita akan nikah, Ri.
Aku akan ke rumah orang tua kamu.
Gak, aku gak percaya sama kamu.
Tolong kasih aku masuk ke dalam, Beb.
Ini semua cuma akal.
Akalan kamu, Edo. Sekarang juga kamu angkat kaki dari sini.
Ya, aku akan pergi. Aku akan pergi.
Aku akan suruh orang untuk ambil barang-barang aku.
Tapi kamu jangan lupa makan ya, Beb.
Kamu harus jaga kesehatan kamu.
Kalau kamu mau tidur jangan lupa kunci pintu, Beb.
atau kau akan menghampiriku

dengan hidup kamu
denganzuk iki ini
aku hanya semangat
aku hendak menjadi cewek bright ini